Waalaikumsalam.
Alhamdulillah, Pak, operasi.
Transplantasi kornea di Penangnya berhasil, Pak.
Papa ikut senang.
Terima kasih, Pak.
Oh ya, kita cari Elsa ke mana, Pak?
Mau cerita sebentar sama kamu.
Karena ini panjang, lebih baik kita masuk dulu ke dalam.
Catherine udah baca chat gue tapi belum dibales.
Apa gue telepon aja kali ya?
Ternyata kemarin gue cuma salah paham sama Mas Randy.
Halo Catherine, maaf ganggu waktunya ya.
Ada yang mau saya bicarakan.

Mau tanya sesuatu sama kamu.
Apa Randy pernah cerita ke kamu soal perempuan yang bernama Jessica?
Kamu dengar saya kan?
Kayaknya aku sih nggak pernah dengar Mas Randy ngomong tentang Jessica sih, Kak. Ya udah, makasih banyak.
Maaf, Kak Al, aku.
Mas Randy minta aku untuk jangan bilang.
Jessy mana? Kok nggak sarapan? Non Jessica lagi sedih, Pak. Sedih kenapa? Tadi Non Jessica-nya.
Sarapan dulu, sayang. Makasih, Pak, tapi aku nggak lapar.
Jangan gitu dong.
Kenapa sih, Jess?
Kok bengong aja?
Tadi aku telepon Adi, Pa.
Aku ajakin Adi ketemuan.
Padahal aku udah bilang loh.
Waktunya terserah deh, terserah kamu.
Jam berapapun aku tungguin kamu, tapi.
Tapi dia tetap gak bisa.
Namanya juga orang kantoran.
Sibuk dia kerja.
Ya tapi aku bingung aja, Pak.
Aku ngerasa Adi setiap hari tuh berubah-berubah.
Kayak kemarin tuh aku udah seneng banget loh.
Dia mau ketemuan sama aku.
Dia gak mau tuh ketemu sama aku.
Benar juga ya.
Adi kemarin semangat banget untuk ngajak Jesse ketemu.
Sekarang malah dia yang nolak Jesse mentah-mentah.
Adi kerja untuk keluarga Alfahri.
Padahal keluarga itu yang sudah menyebabkan Jesse hancur.
Biar kamu gak sedih, pergi aja yuk sama papa nanti malam.
Apa kan aku lagi kangennya sama Adi.
Aku lagi mau ketemunya sama Adi.
Masa berangkatnya sama papa?
Sementara ini pergi sama papa dulu ya sayang.
Ntar kalau Andinya udah gak sibuk.
Baru diajakin dia pergi ya.
Yuk dimakan dulu sarapan.
Papa udah mesti berangkat kantor nih.
Kalau mau pergi.
Harus minta izin sama papa dulu.
Jangan kayak kemarin lagi.
Jess pasti minta izin dulu sama papa.
Randy, kemarin kamu.
Seenaknya ngajakin anak saya ketemu.
Sekarang Jessica bener-bener pengen ketemu kamu.
Dan saya kasih izin.
Kamunya nggak mau.
Saya udah ada janji, Om.
Janji sama siapa? Keluarga Alfahri?
Bukan urusan Om.
Kamu nggak bisa tunda.
Jessica lagi pengen banget ketemu sama kamu.
Saya ini bukan bonekanya Om.
Ren, kamu sudah janji.
Iya, saya memang udah janji untuk membantu kesembuhan Bella.
Kalian tolong jaga rumah.
Jangan sampai Jesse pergi ke mana-mana.
Antar saya ke kantor.
Transplantasi kornea di Penangnya berhasil, Pak.
Terima kasih, Pak.
Oh ya, kita cari Elsa ke mana, Pak?
Mau cerita sebentar sama kamu.
Tapi karena ini panjang.
Lebih baik kita masuk dulu ke dalam.
Berarti ada kemungkinan Elsa masih hidup dan.
Dan tinggal sama Ricky.
Seperti itu, Noh.
Kenapa Ricky selalu aja muncul di sekitar Elsa?
Bikin aku semakin merasa kalau.
Anak yang dikandung Elsa itu anaknya Ricky.
Kok Elsa masih aja deket-deket Ricky?
Maunya apa coba dia begitu?
Ini semua kan masih dugaan aja, No.
Lebih baik kamu bantu Pak Surya.
Sekarang untuk cari Ricky.
Biar semuanya clear.
Kita berangkat sekarang, Pak.
Pak Chandra, Bu Chandra.
Saya pergi dulu ya.
Tolong kasih tahu perkembangannya ya.
Biar kami nggak khawatir ya.
Dokter kan bilang kamu gak boleh capek capek.
Karena baru selesai operasi.
Obat tetes kamu udah dibawa?
Soalnya kan harus sering tetes matanya.
Kalau gitu kita berangkat sekarang. Ya.
terima kasih pak
Makasih banyak. Makasih ya, Pak.
bu chandra mari
Ini saya sudah ikutin Pak Randy dari tadi pagi, Pak.
Dan dia sedang bertemu dengan perempuan.
Di PT Elmino Gemilang.
Dapat informasi apa?
Mereka sedang membicarakan perempuan yang.
Bernama Bella, Pak.
Tapi saya tidak tahu Bella itu yang mana orangnya.
Itu saja yang baru saya

tolong dibantah terus ya pak
Randy pernah.
Bilang dia punya pacar namanya Bella.
Berarti beda lagi sama Jessica dong.
Banyak sekali.
Sekali matanya Randy ya.
Saya cek dulu ya, Bu.

Jangan-jangan Bella itu Jessica.
Randy panggil dia Bella.
Dan Jessica panggil Randy.
Di.